Tidak mungkin itu emas hilang kalau tidak ada yang mengambil.
Betul, Pak Bos.
Bandi, kamu yang ngambil?
Bukan Bandi, Pak Bos.
Saya mah masuk ke kamar Bu Haja juga belum pernah.
eh si papi
Pernah ngambil barangnya papi atau mami.
Kalau Jihan mau teh biasanya juga Jihan tinggal minta.
Masa Mami teh dituduh juga?
Kan Mami teh yang kehilangannya atuh, Pi.
Kamu jangan menuduh papi.
Ini Papi yang sedang menginterogasi.
Jangan sampai kamu menuduh papi.
Jihan teh ngaduduh papi.
Jihan teh cuma pengen nanya.
Papi lihat nggak di toko emas gelangnya Mami?
Jangan-jangan si Mami teh lupa ketinggalan di toko emasnya Papi.
Papi kira kamu nuduh papi.
Urusan penting, privacy.
Tidak usah cerita banyak.
I know very well.
Saya sudah tahu banyak kalau melihat wajah seperti ini.
Pasti wajah yang sedih karena dirundung asmara atau cinta.
Ian Gillan dari Deep Purple pernah mengatakan,
Ya, kalau udah kayak gini.
Jujur aja ini mah.
Kamu harus ingat-ingat pesan dari sahib saya.
Tuanku Imam Bonjovi yang mengatakan.
Ini pasti bukan urusan uang.
Rival atau pesaing.
Tell me who. Siapa pesaingnya?
Jadi nuduh Nathan?
Yang terakhir datang ke rumah ini teh si Nata.
Ingat gak yang waktu ngajarin kamu ngaji?
Kalau gitu kita kejar Nata.
Good luck, sukses, dan kejar terus. Every little thing's gonna
Duluan ya, Kang.
Si Mami teh kenapa? Sakit?
Saya lagi mikir ini, Mi. Saya teh punya ide.
Mi, kita harus mencari Mi. Biar si Nata tidak bisa ke mana-mana, terkepung. Ya.
Oh gitu. Setuju, Mami setuju pisan.
Mami ke arah masjid, saya ke sana.
Ya udah tuh, Mami ke masjidnya. Ya, ya.
Ya udah tuh ya. Mangga. Sok.
Nyari Nata emang ada apa, Bu Haji?
Dia teh udah nyuri emas saya.
Dia nyuri emasnya Bu Hajah.
Ya udah kalau gitu saya anterin biasanya di masjid.
Ya udah sok atuh putar balik dulu tuh motornya.
Ketemu aja susah.
Sok atuh cepetan.
Wah, ada apa, Kang Jahal?
Jangan beredar dulu, Kang.
Itu kan sudah jadi milik saya.
Itu sudah hak saya.
Ah, Haji Jaha.
Harusnya Haji Sal itu dengar apa kata Simon Lebon dari Duran Duran.
Saya punya jalan sendiri.
Jadi begini, Kang.
Itu istri saya baru sadar.
Bahwa dia teh kehilangan emas.
Dan istri saya tidak tahu hubungan kita, Kang.
Kalau begitu, demi klien yang paling potensial.
Kalam qadirun.
Keluar kamu teh, Nata.
Sebentar, tapi kalian baca kitabnya ya.
Pak Ustadz ke sana.
Pak Ustadz, serahkan itu si Nata.
Nata teh sedang belanja Al-Quran di kota.
Assalamualaikum.
Kang Haji Jahal.
Ane punya segudang maaf.
Seandainya ente mau mengakui kalau ente punya hubungan dengan rentenir.
Ane bisa selamatkan nama baik ente.
Jangan, jangan Dullah, jangan.
Artinya, Kang Haji sudah siap dengan segala resikonya.
Saya ini sudah tidak peduli lagi dengan segala macam resiko.
Apa pun yang akan terjadi pada diri saya.
Pada mulanya saya berjuang sendiri.
Saya ingin perjuangan ini hanya saya dan Allah yang tahu.
Tetapi kemudian Tuhan membuat ente itu bisa melihatnya.
Saya ini barangkali ingin dijadikan figur toladan, figur pemberi contoh.
Aneh makin gak paham tuh.
Lah.
Saya tadi malam itu datang ke rentenir.
Maksud saya teh.
Maksud saya ingin merayu dia.
Agar itu rentenir jangan sampai mempraktekkan hal-hal ria.
Hal-hal riba di kampung Cikuya ini.
Tapi saya tidak berhasil.
Saya betul-betul ingin menyelamatkan masyarakat Cikuya.
Itu rentenir kepala batu.
Jangan sekali-kali kamu mendekati Dudula.
Jangan sekali-kali kamu dekati dia.
Bahaya resiko hidup kamu, Dullah.
Hanya itu yang saya bisa katakan kepada kamu, Dullah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.